Salah satu lokasi yang mengadaptasi konsep teater kendara adalah kawasan Distrik One Meikarta, Cikarang, Bekasi, Jawa Barat.
Pengelola menyatakan konsep utamanya memberi hiburan bagi masyarakat yang membeli makanan lewat kendaraan di area parkir.
Saat ini, yang ditayangkan bukan film komersial karena perizinannya masih diurus.
Meski demikian, selama 5 hari beroperasi, antusiasme pengunjung cukup tinggi dan direncanakan jam tayang ditambah. Depan sih sebetulnya proses yang lagi kita coba itu adalah izin dari izin beberapa film yang film-film bagus maupun yang luar negeri. Jadi begitu kita PSBB-nya dibuka, lalu filmnya juga udah ready, kita mulai. Saat ini sih kita masih pakai film-filmnya dari pihak.
Grup kita sendiri sih gitu. Dan Para pengunjung yang datang mengatakan rela antre demi mendapat alternatif hiburan di tengah masa PSBB.
Mereka pun berharap nantinya film yang ditayangkan lebih bervariasi dan memiliki jadwal.
Kita kan udah tahu nih, lama udah di rumah, lama nggak ngeliat hiburan kayak gitu.
Nah, kita bikin nonton lah kayak sinema perfilman, kangen dunia hiburan filman Indonesia kayak gitu.
Aktivitas biasa sehari-hari kita biasanya nonton di hari akhir pekan, kita cuma nggak bisa keluar dan segala macam.
Nah, ini juga memenuhi kita juga sih yang emang kangen akan nonton film seperti itu.
Konsep Teater Kendara juga akan kembali dihidupkan di kota Jakarta.
Menurut founder Ergo Enco Adam Hazik, Teater Kendara di Jakarta akan hadir pada awal Juli 2020 setelah semua perizinan selesai.
Namun pemilihan lokasinya akan diumumkan melalui media sosial pekan depan.
Ia menyebut teater kendara bisa menjadi alternatif cara menonton film.
Dengan tetap menjaga keselamatan di tengah penerapan tatanan baru akibat pandemi COVID-19.
Tim Liputan CNN Indonesia.